Senin petang, Singapura masih diselubungi kabut asap dari Pekanbaru Riau, Indonesia.
Meski tak sepekat seperti 3 hari lalu, kualitas udara masih berada pada level sedang.
Warga masih beraktivitas seperti biasanya, begitu pula para wisatawan.
Kabut asap masih terlihat menggantung di atas jumlah bangunan di Marina Bay, Singapura.
Pantauan kualitas udara real time yang disediakan National Environment Agency.
Badan Lingkungan Hidup Nasional setempat memperlihatkan nilai polutan standar indeks berkisar pada angka 70.
Artinya kualitas udara masih pada level sedang.
Sabtu dan Minggu kemarin kualitas udara di 5 wilayah Singapura berada pada level tidak sehat.
Terutama di wilayah barat dan selatan.
Sempat rasakan kabut nggak? Lewat aja itu, hanya lewat. Nggak terasa perih atau apa? Enggak. Nggak. Tapi hari ini bagaimana keadaannya? Ya.
Lapangan CNN Indonesia Jafar Gebuah di Singapura. Selamat malam.
Jafar. Jafar, bagaimana kondisi udara di sana hingga malam ini?
Jafar? Selamat malam, Ferdi di Jakarta. Tadi pagi hingga siang, kabut mulai menipis dari atas wilayah Singapura.
Namun kemudian tiba-tiba tadi sekitar mulai pukul 4 hingga 8.
Sore, kabut kembali menebal.
Pada pencatatan yang dilakukan oleh National Environment Agency.
Badan Lingkungan Hidup Nasional Singapura.
Di situs mereka yang di update secara real time.
Tadi kualitas udara di Singapura nilainya berkisar pada angka 70-an.
Namun kemudian naik lagi pada sekitar pukul 7 malam tadi.
Beberapa wilayah, utamanya wilayah barat dan wilayah.
Selatan berada pada angka 80-an ke atas.
Sementara wilayah tengah, timur dan barat pada angka 75 sampai 77. Ya.
Jafar, di paket liputan sebelumnya saya melihat Anda sempat bertanya kepada sejumlah warga di sana.
Turis juga di sana. Apa yang mereka rasakan dengan dampak kabut asap ini?
Apakah sudah terjadi gangguan pernafasan atau gangguan penglihatan?
Atau bagaimana sebenarnya yang terlihat atau dirasakan langsung di sana?
Kebetulan yang saya sempat tanyakan.
Dua orang wisatawan yang baru saja tiba di Singapura.
Mereka berangkat dari Malaysia.
Di Malaysia tadi mereka sempat merasakan perih di mata ketika langsung terpapar oleh kabut asap.
Dari kebakaran hutan di Indonesia.
Namun setelah mereka sampai di Singapura, mereka merasakan tidak ada apa-apa.
Mereka melancong ke sejumlah titik destinasi wisata di Singapura.
Mereka tidak menggunakan masker karena merasa tidak mengalami keperihan di matanya.
Atau gangguan kesehatan lainnya.
Jafar, Kementerian Pendidikan Singapura juga berencana akan meliburkan sekolah.
Bagi anak-anak sekolah di sana?
Bagaimana implementasinya yang Anda lihat?
Apakah sudah terlaksana atau hanya masih rencana saja melihat dinamika yang terjadi?
Sampai sejauh ini sekolah-sekolah masih tetap beraktivitas seperti biasanya.
Memang sempat disampaikan bahwa anak-anak sekolah akan mulai diliburkan.
Bila situasi akan mulai mengarah pada kondisi udara atau kualitas udara tidak sehat.
Atau yang keberbahayaan.
Namun tadi dalam pencatatan NIE, kualitas udara mulai berangsur ke level sedang.
Dari angka 75 sampai 80.
Meskipun itu belum dianggap aman.
Namun belum ada pengumuman secara nasional untuk meliburkan anak-anak sekolah.
Bahkan warga juga tidak ada penganjuran kepada warga untuk ketika beraktivitas di luar rumah.
Menggunakan masker ataupun alat perlindungan pernapasan lainnya.
Baik, terima kasih Jafar Gebuah dari Singapura.